Raden, Syekh, mari kita cari.
Baik, Syekh. Mari.
Anak-anak ini tidak bisa aku remehkan.
Kanuragan mereka sangat tinggi.
Untung aku bisa melepaskan diri dari mereka.
Sial, mereka mengejar.
Aku harus pergi dari sini.
Raden, kita hadapi saja dia. Nimas.
Kau tidak apa-apa. Tampaknya mereka memang.
Saling mencintai satu sama lain. Aku harus.
Tahu diri. Astagfirullahaladzim. Kita harus menyusul Nimas Endang Gelis.
Aku yakin dia tidak akan mampu menghadapinya sendirian.
Tangkap aku kalau kalian bisa.
Astagfirullahaladzim. Ke mana ini Rompang hilangnya? Cepat sekali.
Gerakan nenek jahat itu memang cepat luar biasa.
Tidak bisa dilihat dengan menggunakan.
Menggunakan penglihatan biasa. Aku harus menggunakan kekuatan mata batin untuk menghadapinya.
Luar biasa kiai satu ini.
Mengimbangi setiap gerakanku.
Hanya dengan mata terpejam.
Kalau terus menghadapi mereka.
Mari kita cari.
Anak-anak ini tidak bisa aku remehkan.
Kanuragan mereka sangat tinggi.
Untung aku bisa melepaskan diri dari mereka.
Sial, mereka mengejar.
Aku harus pergi dari sini.
Ke mana perginya mereka?
Cepat sekali hilangnya.
Ke mana mereka perginya nih, Mas?
Aku tidak tahu, Raden.
Sebaiknya kita berpencar.
Pukulanku. Gusti Prabu.
Gusti Ratu Kentring Manik.
kamu ingin memulai
Lumayan juga pukulanmu.
Anak manis. Tapi
Aku heran. Kenapa kamu masih
Wanita buruk rupa.
Jaga bicaramu, Siluman. Jangan pernah
Berani-berani.